Jaga jarak, jaga jarak.
Biar nggak ketahuan.
Gak usah diajarin.
Gua juga tahu.
Semalam nggak pulang.
Abang gak ngajak berantem kan?
Ke mana sih?
Lu tahu nggak?
Sumpah saya nggak tahu, Bang.
Taunya saya baru tadi dari abang.
Kalau abang pacaran.
Gue gak pacaran sama si Ratih.
Namanya Ratih, Bang.
Yang tukang jamu.
Gua sebenarnya nggak pacaran sama si Ratih.
Dianya yang maksa.
Supaya jadi pacar gue.
Kalau gue tolak?
Gue takut dia lapor sama Nuni.
Lu tau gak?
Kalau gue ngobrol sama dia itu.
Lama sampai berjam-jam.
Sampai 20 gelas.
Sama lu, Jan.
Gua nggak pacaran.
Gua yang dikejar-kejar.
Nggak mau, Bang.
Gua gak mau bercerai, Jar.
Ketahuan Mina.
Saya yang
Cerai. Ya juga ya. Hah?
Jangan, jangan. Lu cerita.
Udah cukup.
Terus Akang percaya?
Percaya dengan cerita yang seperti itu.
Ngapain?
ya supaya dimaafin noni
Supaya dimaafin Nuni.
Akang.
Ada salah sama Nuni.
Bye.
aku gak ada salah sama noni
aku gak ada salah sama noni
Minah mau sampein ke Tina.
Siapa tahu mereka bisa rukun lagi.
Kau cantik jelita.
Woo!
Lagu siapa sih?
Sejak saya jadi komandan Hansip.
Saya udah gak ikuti perkembangan lagu.
Lagunya teh jelek pisan.
Tuh kan, warga juga protes.
Biarin, yang penting orangnya cakep.
Pantesan aja berisik.
Lu udah nongol lagi.
Bubar gak lo semua?
Malah ikut-ikutan nyanyi.
Gak usah takut kita.
Untuk bekal makan siangnya Akang.
Akang jalan dulu, mah.
Apa yang lu pelajari?
Papa udah jalan.
kutukin mbak muram lu
Ngapain belok kiri?
Sok tau lu.
Ke jalan raya itu harus belok kiri.
Jaga jarak, jaga jarak.
Biar nggak ketahuan.
Gak usah diajarin, gua juga tahu.
Katanya sih semalam nggak pulang.
Bukan bana Uni Ambo.
Ada Ponuni.
Sengaja saya simpen buat Mpok.
Apa nggak ada penumpangnya ya?
Dari tadi nggak berhenti berhenti.
Lu nya kedeketan kali.
Nanti kalau kejauhan hilang.
Udah lu fokus aja ke depan.
Lihat tuh mobil.
Udah lurus aja. Nah, tuh, tuh,
Iya, gua tahu, gua lihat.